Dua kapal pengangkut BBM untuk Kepulauan Mentawai, Sumatera Barat hanyut dan terdampar di kawasan Pantai Padang saat bersandar.
Pihak Pertamina memastikan stok BBM di daerah Kepulauan Mentawai tetap aman meski ada kejadian tersebut.
Kapal pengangkut BBM ini hingga Jumat sore masih terdampar di belakang Masjid Al-Hakim yang posisinya tidak jauh dari Lembaga Pemasyarakatan Muaro Padang.
Kedua kapal itu sedang bersandar di Pelabuhan Muara saat talinya lepas hanyut akibat cuaca buruk pada Kamis tengah malam.
Meski kapal pengangkut BBM sedang bermasalah, pihak Pertamina memastikan stok BBM di daerah kepulauan itu dalam keadaan aman.
Pertamina Patra Niaga Regional Sumatera bagian Utara memastikan bahwa stok BBM di wilayah Mentawai dalam keadaan aman.
Pasca adanya dua kapal pengangkut BBM yang terseret ombak dan saat ini berada di Pantai Padang.
Dari dua kapal ini, satu
Kapal memang mengangkut BBM dan satu lagi dalam keadaan yang kosong.